Seorang tukang instalasi listrik di Kota Probolinggo.
Tewas tersengat listrik tegangan tinggi.
Saat memperbaiki kabel di atas atap rumah pelanggannya.
Keluarga korban langsung menangis histeris.
Saat melihat korban sudah terbujur kaku.
Anak dan istri korban langsung menangis histeris.
Saat mengetahui korban Sugianto.
Warga Jalan Cempaka, Kelurahan Sukabumi, Kecamatan Mayangan.
Sudah terbujur kaku di lokasi kejadian.
Bahkan, tak kuat menahan kesedihan.
Korban tewas akibat tersetrum kabel listrik bertegangan tinggi.
Saat memperbaiki saluran instalasi listrik di atas atap ruko milik Aisyah,
Di Jalan Supriyadi, Kota Probolinggo.
Petugas PLN yang datang langsung mengevakuasi jasad korban dari atas atap.
Korban tewas karena tubuhnya menempel langsung.
Pada kabel listrik bertegangan tinggi 20.000 volt. Cepat meledak, ada informasi dari Pasuruan kalau di
Penyulang jaringan kita di penyulang Boboran itu padam.
Gitu. Nah, setelah kita telusuri dari gardu induk sampai
Pertengahan dari Eratek ternyata ada indikasi orang kesetrum.
Sementara polisi langsung menggelar olah TKP.
Jasad korban kemudian dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh.
Untuk dilakukan proses autopsi.